Beralih ke informasi lain, mobil dinas milik Satuan Brimob Polda Papua dibawa kabur seorang warga saat diparkir untuk menjemput anggota Satgas Damai Cartenz di Bandara Sentani.
Dari rekaman CCTV, tampak pelaku menabrak palang pintu parkir saat berusaha kabur membawa mobil usai dikejar sejumlah petugas.
Setelah dilakukan pengejaran, pelaku akhirnya dapat dilumpuhkan di batas kota.
Untuk sementara, pelaku kini dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Kota Raja.